Sementara jelang pembacaan vonis 2 pekan ke depan, penasehat hukum terdakwa Ferdy Sambo berharap putusan bagi kliennya bisa berubah lebih ringan, bukan seumur hidup.
Hal ini disampaikan kuasa hukum terdakwa Ferdy Sambo, Rasamala Aritonang, usai mendampingi kliennya dalam persidangan lanjutan terkait kematian Yosua di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa siang.
Penasihat hukum meminta dalam menyiapkan putusan yang adil, majelis hakim memberikan penilaian objektif, tidak hanya untuk korban dan masyarakat, tetapi juga untuk terdakwa.
Pihaknya berharap majelis hakim menetapkan putusan yang lebih ringan bagi Ferdy Sambo.
Sambo dan penuntut umum saksi Richard. Vonisnya tentu lebih ringan lah daripada Pak yang sudah disampaikan dari tuntutan jaksa. Dan sesuai dengan tadi kami sampaikan di dalam baik pembelaan maupun dalam publik yang kami sampaikan.